Cahaya Ayah nggak perlu kerja lagi di sini.
Mama tuh gimana sih tadi?
Jelas-jelas mama yang minta ayah untuk tinggal di sini.
Terus sekarang Mama bilang ayah nggak perlu kerja di sini lagi.
Jadi mama mau ngusir ayah gitu aja.
Be, you dengerin dulu I mau ngomong apa.
I belum selesai ngomong I.
You dengerin I.
I punya mata I. Oh, iya.
Mau angkat you sebagai anak angkat I.
Ya jelas saya mau, Non.
Makhluk dedemit itu.
I punya bulu kuduk berdiri, I.
Yang bener aja ya.
No, itu bakalan jadi masalah.
I dengerinnya aja sakit kepala I, Papan.
Tapi bapak saya sudah berubah, Nyonya.
Saya berani jamin.
Bapak udah berubah kok.
Siapa tahu aja Pak Hendra kali ini benar-benar berubah.
Jadi kita kasih dia kesempatan sekali lagi lah, Ma.
I dikeroyok ya apa boleh buat lah.
Nontalita, terima kasih Nyonya.
Ayo Nyonya masuk dulu ketemu sama kita pamit. Iya.
Tinggal di rumah.
Enaknya juga di sini ya. Iya. Ayah nggak enak, Nek, kalau nenek. Iya.
Sekali lagi peluk ayah.
Baik-baik ya.
Nenek pamit ya.
Pergi dulu ya.
Berarti tiap kali aku bangun.
Aku nggak bisa ngeliat kamu dong ya.
Aku mau pergi sekarang.
Ini pada jadi berangkat nggak nih? Hah?
Kamu aja sana yang pergi.
Udah waktunya makan.
Sebentar ya, Pak.
Nanti habis kerja ayah carikan makanan.
aduh mas erwin
Kamu nggak usah kerja dong di sini.
Kamu gak usah bersih-bersih ya.
Mas Erwin kan udah punya pembantu, ya.
Nggak apa-apa, saya memang mau kerja di sini, Mas.
Pernah bilang akan mengabdi pada keluarga Mas.

Saya akan mengabdi, Mas.
Maksud I, you nggak perlu kerja lagi di sini.
Apaan sih ini?
You pada budek semua ya?
I bilang, ayah cahaya ayah nggak perlu kerja lagi di sini.
Mama tuh gimana sih?
Tadi jelas-jelas mama yang minta ayah untuk tinggal di sini.
Terus sekarang Mama bilang ayah nggak perlu kerja di sini lagi.
Jadi mama mau ngusir ayah gitu aja.
Be, you dengerin dulu I mau ngomong apa.
I belum selesai ngomong I.
Ayah Cahaya, you dengerin I. Iya.
You lihat I.
I punya mata I.
Lu liatin.
I mau angkat you sebagai anak angkat I.
Setelah I pikir-pikir, ting-ting, I mau angkat you sebagai anak angkat I.
You bengong you.
You jangan makan.

You mau nggak I angkat sebagai anak I?
Bukannya saya nggak mau, Nyonya.
Saya merasa saya ini orang kecil.
Nyonya kan sudah.
Justru karena I mau angkat you.
Jadi kelas atas you.
Makanya I angkat you jadi anak I.
Saya masih ada bapak saya.
Sesuatu yang sangat besar ini sama you.

Karena you masih punya bapak.
Itu bukan bapak, itu demit.
Bukan bapak itu. Oke, I nggak sakit hati I. Tapi I catat dalam.
You mau tolak juga nggak.

bukan bapak yang ditemui

Ini, I akan anggap you.
Sebagai anak I. Mau you mau atau you
Mau nggak mau, I nggak peduli. You anak I.

I itu lembut hati. I manis.
I rajin menabung, I.
Ramah tamah and everything.
Oke? You.
Anak I, mulai detik ini.
Ra.
Raka, Raka.
Kani.
Yuk. Nah,
Sama opor.
Aja.
Wah.
Ini kan makanan favoritnya Ayah.
Ayah makan ya.
Yang kangen enggak.
Buktinya tadi panggil siapa?
Kangen kamu, pakai ngeyel lagi.
Aku cuma lupa kalau ayah udah nggak di sini.
Itu doang bukan kangen, beda.
Kamu suka kan sama
Kalau kamu suka, kejar dia dong.
Nek, aku tuh udah patah hati dua kali, Nek.
Yang pertama sama Ayah.
Masa aku mau patah hati ketiga kali?
Ngomongnya jangan teriak-teriak begitu dong.
Ngomong pelan-pelan gitu loh.
Kok gue jadi kangen banget sama ayah ya?
Apa gue jatuh cinta lagi sama dia?
Erwin, you yang bener aja, Erwin.
Ini kamar pembantu, you know.
Masa anak I dikasih kamar pembantu yang bener aja, you.
Saya sudah biasa, Nyonya.
You jangan panggil I nyonya.
You panggil I Mama. Mama.
Ya udah kalau gitu di kamar yang satu lagi aja ya.
Mas, nggak apa-apa, Mas. Saya di sini sudah biasa kok, Mas.
Enggak lah, sini tuh kekecilan. Kecil banget, sumpek.
Terus bau, gelap lagi.
Kasihan kamu lah.